Informasi soal posisi badan pesawat yang jatuh di perairan Tanjung Karawang Senin lalu.
Basarnas mengaku masih menunggu hasil operasi di lapangan yang sedang berlangsung.
Informasi mengenai titik atau objek yang diduga merupakan badan pesawat Lion Air PK-LQP.
Diperoleh dari kesaksian masyarakat.
Untuk memastikan dugaan itu, Basarnas kemudian melakukan skenario pencarian.
Dan untuk pencarian lewat udara, Basarnas menggunakan 6 helikopter.
Dengan luas area mencapai 190 nautical mile.
Empat kapal juga dikerahkan, di antaranya KRI Regel TNI AL, RB 206 Bandung,
Kapal Barunajaya dan kapal Dominos yang dilengkapi dengan teknologi ROV.
Dan side scan sonar untuk pemetaan objek bawah laut.
Untuk skenario penyelaman diprioritaskan ke 5 titik yang sudah diperhitungkan.
Waktu Indonesia Barat, Basarnas sudah menyerahkan 49 kantong jenazah.
Ke Rumah Sakit Polri untuk diidentifikasi. Tim SAR gabungan yang di
Dikerahkan pada hari ketiga ini ya, itu tetap terdiri dari kekuatan dari Basarnas dibantu dari kekuatan potensi dari TNI Angkatan Laut, Angkatan Udara, Angkatan Darat, Polri, KPLP, Bea Cukai, PMI, dan Bakomstra. Kurang lebih 1.000 orang ya. Telah berhasil ditemukan 49 kantong jenazah.
Yang sekarang sudah diserahkan ke DVI Polri.
Dan pada hari ini Panglima TNI langsung menuju ke posko Basarnas di JCT.
Dan saat sekarang ini berada di lokasi pencarian.
Bersama dengan Kepala Basarnas. Ya.
Memakai kapal KRI Ngurah Rai.
Dalam proses sampai saat saya sampaikan ini.
Masih di lokasi untuk memastikan informasi dari saksi mata pada titik duga. Ya.